Jelang debat perdana Pilgub Jawa Tengah, apa saja tantangan dan dinamika politiknya? Kami akan membahas bersama.
Narasumber saya ada Mas Ari Nur Cahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket. Terima kasih.
Mas Ari, kalau kita lihat Jawa Tengah ini menjadi salah satu daerah yang juga banyak dinanti-nanti meskipun.
Hingar bingarnya tidak seseru quote unquote nih Jawa Barat ataupun Jawa Timur.
Tapi Anda melihatnya bagaimana Pilkada Jawa Tengah terutama jelang debat perdana ini esok hari?
Satu memang nampak adem ayem itu kelihatan sekali ya memang dengungnya.
Kalau kita lihat di daerah juga ketika jalan itu memang spanduk segala macam kurang.
Apalagi memang tidak ada kampanye akbar segala macam, jadi gugap di rakyat itu tidak kelihatan.
Oh, Anda lihat seperti itu ya Mas Ari?
Laporan di lapangan begitu, Mas. Jadi memang gegap gempitanya.
Dan memang kontestasinya nampak ketika dari beberapa survei kan nampak incumbent ini unggul dibandingkan dengan penantangnya kan Mas Sudirman Said ini.
Dan tidak terlalu banyak sebenarnya survei-survei publik yang kemudian menyoroti apa namanya.
Pilkada Jawa Tengah ini ya, tidak seperti Jawa Timur dan Jawa Barat yang setiap bulan ada terus gitu ya, Mas Ari. Mungkin.
Mungkin hipotesanya awal ketika mungkin pilkada Jawa Tengah ini apa namanya relatif apa namanya incumbent ini kuat begitu ya.
Seperti itu hanya dua penantang, Jawa Timur itu lebih kontrasnya lebih jelas, Jawa Barat lebih ramai seperti itu.
Dan ini yang kemudian saya sangat melihat bahwa ketika di Jawa Tengah ini kontestasinya itu kurang begitu kuat antara dua pasang ini.
Apa yang membuat kemudian secara
Kontestasi tidak kuat dan secara animo juga tidak besar gitu.
Saya melihat soal bagaimana gagasan membangun Jawa Tengah yang lebih baik.
Tidak ada breakthrough, terobosan bagaimana Jawa Tengah ke depan lebih baik.
Merasa bahwa incumbent merasa bahwa mungkin capaian capaiannya sudah cukup baik sehingga merasa tinggal meneruskan.
Tetapi sementara penantang ini kurang memberikan terobosan program yang bisa mengkontes sebenarnya.
Apa sebenarnya yang sudah dicapai Pak Ganjar?
Di periode pertama.
Jadi sepertinya satu sisi incumbent itu tidak mencoba membuat lompatan dari sebenarnya capaian sudah ada.
Tetapi sebenarnya penantang juga tidak melihat bagaimana sebenarnya terobosan.
Atau melakukan katakanlah kritik terhadap kebijakan selama ini dan kemudian memberi terobosan, lompatan terhadap ide-idenya tidak.
Saya melihat ketika membandingkan misalnya di luar.
Kita bandingkan pilkada DKI begitu ya.
Itu lebih menggelegar, lebih menggugah publik dengan tagline dan bahasa bahasa programnya yang sangat politis.
Saling serang program.
Serang program.
Nah, adu program, adu gagasan ini tidak nampak apa namanya di Pilkada Jateng.
Apakah menurut Anda karena memang petahana yang begitu kuat secara approval rating, tingkat kepuasan publiknya, kemudian tingkat surveinya dan juga hasil kerjanya terlihat begitu nyata sehingga memang sangat susah dilawan kan?
Banyak juga incumbent-incumbent seperti itu misalnya.
Surabaya gitu kan, Mas Ari.
Atau memang pesaingnya atau calon penantang petahananya yang memang kurang agresif dalam melakukan kampanye?
Saya pikir dua sisi.
Dari sisi apa namanya incumbent itu nampak kita tahu bagaimana capaian Pak Gubernur ini, Pak Ganjar dalam periode pertama ini dengan capaiannya.
Tetapi dengan komposisi apa namanya koalisi partai yang cukup gemuk gitu.
Satu sisi mungkin ada ketidakpercayaan.
Oke, ada capaian pembangunan, tetapi dengan partai koalisi yang begitu banyak ya, gitu sampai 6 misalnya untuk Jateng ini, itu mungkin ada mengamankan secara politik bagaimana apa namanya koalisi dibangun.
Sementara pada posisi menantang dengan katakanlah hanya kelompok partai kecil gitu ya, PKB kemudian PAN, PKS, Gerindra itu apa namanya merasa ketika mau maju itu punya modal kuat.
itu punya modal kuat
Menatang sudah menghitung partai sana dengan komposisi yang besar, kita katakanlah kelompok kecil.
Tapi harus ada terobosan yang, nah ini yang kemudian tidak nampak ketika pertarungan ini dimulai.
Tapi kalau kita lihat kan Sudirman Said sendiri kan dalam pernyataan-pernyataannya atau gagasan-gagasannya banyak juga kemudian mengkritik program-programnya Ganjar gitu.
Misalnya kartu tani yang dibilang itu tidak adil atau banyak hal-hal juga yang kemudian akan direvisi oleh Sudirman Said katanya.
Menurut Anda sendiri apakah itu tidak cukup sebenarnya untuk kemudian quote unquote?
Membuat atau mendelegitimasi petahana secara politik gitu oleh para penantang.
Kalau kita lihat mungkin kita lihat Pak Sudirman Said itu berangkat juga.
Dia duduk mengawal bagaimana pilkada DKI.
Mungkin pola kampanye, pola pemenangan yang mungkin ada mirip-miripnya.
Bagaimana mempersiapkan strategi untuk Jawa Tengah.
Dalam nampaknya hanya apa namanya dari segi program itu nampak program plus plus saja dari program incumbent yang sudah ada.
Jadi kartu tani.

Jadi tidak ada sebuah lompatan untuk bagaimana Jawa Tengah yang lebih baik.
Sementara incumbent sendiri itu saya lihat kurang mengkapitalisir kemajuan kemajuan apa yang sudah ada.
Kemudian itu dijadikan bagaimana dikemas dalam sebuah bahasa kampanye yang lebih menggugah dan lebih membuat terobosan.
Jadi Anda cenderung melihat petahana pun kurang begitu agresif dalam mengkampanyekan apa yang sudah dilakukan gitu?
Saya nampaknya begitu.
Apa karena terlalu percaya diri atau Anda lihat kurang kreatif?
Satu sisi kita lihat.
Kalau bilang kepercayaan diri, kenapa dengan komposisi partai yang begitu, koalisi yang begitu gemuk ya.
Satu sisi dua.
Yang kedua, jangan salah bahwa dulu kasus DKI posisi Pak Ganjar dan Pak Basuki Cahayapurnama ini sama.
Tingkat kepuasan tinggi dan elektabilitas tinggi loh.
Tingkat kepuasan di atas 60%.
Elektabilitas juga sekarang sekitar 70-an persen.
Cukup tinggi.
Tetapi jangan salah.
Apa namanya, penantangnya ini adalah punya pengalaman medan tempur di DKI Jakarta ya.
Walaupun mungkin cara-cara DKI kurang bisa pas diterapkan di Jawa Tengah.
Medan tempur di DKI ini ya.
Medan tempur Pak Sudirman Said punya pengalaman dengan tim sukses yang sama.
Dengan tim yang sama punya pengalaman medan tempur di DKI.
Plus tambahan PKB.
Ya, plus tambahan PKB.
Ini menarik untuk melihat bagaimana sebenarnya ketika Pak Sudirman Said menjadi penantang.
Apa namanya.
Pak Ganjar tentu dengan sebuah perhitungan politik yang matang.
Ini yang juga harus dilihat oleh kubu Pak Ganjar.
Satu sisi dia mungkin percaya diri dengan tingkat kepuasan publik dan elektabilitas.
Pada sisi lain saya khawatir petahana di Jawa Tengah ini terlalu terbuai pada psikologi jumawa.
Jadi merasa menang di atas angin dengan prestasi.
Itu yang kemudian merupakan bahwa tingkat ketajaman program.
Apa ketika bagaimana kampanye itu nampak tidak kurang menggigit di lapangan.
Dan saya lihat hanya operasi di udara ya.
Lebih banyak perang udara segala macam.
Bagaimana turun ke bawah itu kurang kelihatan apa namanya menggigit.
Mungkin kita akan lihat nanti di debat perdana nanti.
Apakah akan lebih menggigit taringnya?
Atau mungkin selama ini pakai gigi palsu.
Atau gigi palsunya diumpetin.
Sekarang akan dipaksa giginya.
Ketika debat perdana nanti kita akan lihat bagaimana situasinya besok.

Mas Ari mengatakan bahwa sebenarnya petahana.
Dalam kondisi yang sangat di atas angin dari segi approval rating.
Atau tingkat kepuasan publik.
Dan juga tingkat elektabilitas dari berbagai survei.
Kita punya survei terakhir dari Litbang Kompas.
Yang meng-capture sebenarnya.
Karena memang agak susah mencari referensi survei terkini di Pilkada Jawa Tengah.
Kita bisa tampilkan apakah hal-hal seperti ini.
Yang kemudian membuat petahana begitu percaya diri.
Kalau kita lihat ini elektabilitas di Maret kalau nggak salah ya Mas Ari ya.
Ini 79.
Luar biasa, hampir 80%. Hampir 80%.
Dengan lawannya hanya 11%.
Dan approve undecided votersnya bisa lihat di belakang kita ini 9,2%.
Bahkan undecided voters sama suaranya Sudirman Said dan Ida Fauzia hanya selisih 2%.
Oke, ini elektabilitas ya. Kita akan lihat.
Kalau popularitas dia misalnya.
Popularitasnya Ganjar 78%.
Sangat wajar karena dia memang gubernur petahana ya.
Sementara orang-orang di bawahnya itu bahkan di bawah 30.
Bahkan di bawah 50% tingkat keterkenalannya.
Oke, kita lihat slide berikutnya.
Nah, ini di top of mind ya.
Ini yang tidak tahu.
Top of mind-nya yang tidak tahu banyak sekali 30%.
Yang hanya tahu Sudirman Said 6,6%.
Sementara Ganjar Pranowo 66%.
Dan resistensinya ini Ganjar 7,1%.
Sementara Sudirman Said resistensinya 42%.
Dari data ini apa yang bisa
Jelas posisi petahana itu di atas angin ya.
Memang posisinya unggul.
Menang leading gitu ya.
Baik segi popularitas dan elektabilitas.
Dan ini yang mungkin secara psikologis satu sisi membuat percaya diri tim.
Tapi juga percaya diri yang berlebihan kemudian menjadi jumawa.
Yang kemudian nampak dari.
Tapi kan mereka sudah punya survei dari awal seperti apa.
Tapi dengan survei terbaru ini melihat bahwa sebenarnya kalau dibaca dari survei memang posisi tidak bimbang nih.
Memang dari hasil survei ini tidak imbang.
Tetapi saya pikir masih ada 2 bulan ini.
Apa namanya, Mei dan Juni.
Tinggal sedikit sampai akhir Juni untuk bagaimana sebenarnya kontestasi ini dimainkan.
Ada tadi ada teman-teman yang mengirimkan bagaimana sebenarnya model-model politik identitas itu dimainkan di Jawa Tengah.
Walaupun saya juga agak agak melihat bahwa potensi memainkan politik identitas di Jawa Tengah itu kecil kemungkinan.
Yang kemudian dilaporkan atau Mas Ari cium dan juga bagaimana kemudian apakah mencoba untuk mereplikasi keberhasilan Jakarta oleh Sudirman Said.
Misalnya itu akan berhasil di Jawa Tengah karena kita dengar kabar ini sudah diputuskan bahwa Anies dan Sandi diminta untuk jadi juru kampanye.
Salah satu juru kampanye utama bagi Sudirman Said di Pilkada Jawa Tengah.
Apakah ini berusaha untuk mereplikasi apa yang terjadi di Jakarta, di Jawa Tengah? Kita akan bahas di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami. Sebelum kita lanjutkan dialog untuk membahas bagaimana demografi politik sebenarnya di Jawa Tengah.
Sehingga bisa menentukan strategi apa yang harus dipakai para dua pasangan calon ini. Saya ada informasi pengantar untuk Anda. Gegap gempita kampanye calon.
Gubernur Jawa Barat, maksud kami calon gubernur Jawa Tengah masih diwarnai potret rakyat.
Pemerintah untuk hidup layak.
Salah satunya adalah penjual daun jati di Kebumen, Jawa Tengah. Rumah Samini di Dusun Karangtengah,
Desa Jatiroto, Kecamatan Buayan, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, tidak layak huni. Di bangunan berbahan baku kayu dan bambu
Samini bertahan hidup tanpa tersentuh bantuan dari pemerintah selama hampir 20 tahun. Kondisi Samini sungguh memprihatinkan. Rumah berukuran 4 x 6 meter ini masih berlantai tanah. Tak ada.
Meja dan kursi, hanya ada sebuah dipan dari bambu tanpa kasur yang digunakan Samini untuk beristirahat. Di bagian dapur, dinding dan atapnya hanya terbuat dari terpal. Ia tidak memiliki kompor. Untuk memasak, Samini menggunakan tungku kecil dan ranting pohon sebagai bahan bakarnya. Jangan tanya toilet di rumahnya, karena untuk keperluan MCK saja, Samini terpaksa harus menumpang di rumah tetangga. Janda penjual daun jati ini memiliki penghasilan.
Sehingga memperbaiki rumah hanya ia anggap sebagai mimpi belaka.
Beruntung, salah seorang dermawan terketuk hatinya saat melihat kondisi Samini.
Ia mengeluarkan dana pribadinya agar rumah Samini layak huni.
Perbaikan rumah ini tanpa dana pemerintah.
Seluruhnya berasal dari donatur.
Itu dari tahun berapa, Ibu?
Belum pernah diperbaiki rumahnya.
Ada bantuan gitu untuk perbaikan rumah. Iya. Kalau
Minimnya perhatian dari pemerintah provinsi dan kabupaten membuat perangkat desa Jatiroto berusaha mencari bantuan agar warganya keluar dari garis kemiskinan.
Pihak desa hanya mampu membantu menyediakan tenaga kerja yang terdiri dari perangkat desa dan BPBD.
Di Desa Jatiroto terdapat 194 rumah tidak layak huni dan tidak seluruhnya hak milik, termasuk rumah Samini.
Intinya prioritaskan kaitannya dengan swadaya juga nanti kita upayakan dapat donatur dari.
Ya, awalnya kita tidak sengaja menemukan bukan soal nilai nominal daripada bantuan tersebut ya, ininya, tetapi keikhlasan.

Kini Samini sedikit dapat bernafas lega.
Kendati hanya diperbaiki bagian dinding dan lantai dan mendapat bantuan alat rumah tangga, ia sudah mulai merasakan nyaman tinggal di rumah sendiri.
Bantuan pemerintah Jawa Tengah masih menjadi harapan.
Karena masih banyak Samini-Samini lain yang luput dari perhatian.
Ya, kemiskinan memang menjadi salah satu potret buram di Jawa Tengah yang kemudian harus diselesaikan oleh siapa pun yang akan menjadi gubernur dan wakil gubernur ke depan.
Tapi kalau kita bicara mengenai demografi politik ini terkait dengan masyarakat ya, Mas Ari.
Anda membaca apa yang bisa Anda baca terkait demografi politik dan seperti apa sih Jawa Tengah itu pemilihnya seperti apa sih, Mas Ari?
Ya, secara umum kan dari kultur sebenarnya Jawa Tengah itu kan mayoritas Jawa.
Nah, sebenarnya Jawa Tengah ini jantungnya.
Yang secara umum bagaimana kita membaca kultur politik seperti apa dalam kultur budaya Jawa.
Yang lebih sebenarnya lebih bisa nerimo.
Lebih bisa apa namanya tepo seliro.
Maka hal tadi bicara kemiskinan itu dia sebenarnya kalau dipilih semilih siapa?
Oke, ada realitas kemiskinan sisi lain.
Tapi ketika milih siapa gubernurnya.
Buat mereka ya mungkin sama saja siapa gubernurnya.
Dia lebih memilih sebenarnya siapa yang top of mind.
Dia sudah tidak melihat seperti apa efeknya ke saya.
Ya seperti itu.
Jadi kultur kultur Jawa yang lebih bisa menerima.
Yang berbeda lebih bagaimana sebenarnya kultur kebatinan Jawa itu hidup di Jawa Tengah.
Berbeda misalnya dengan beberapa kultur yang lebih apa namanya, lebih budaya, lebih ke suasana pedesaan ya.
Di Jawa seperti itu.
Nah, kultur itu kemudian berpengaruh terhadap bagaimana sebenarnya impact terhadap pelaksanaan pilkada.
Makanya saya tidak terlalu yakin.
Tidak terlalu percaya bahwa apa namanya sebenarnya.
Politik identitas segala macam itu akan beroperasi di Jawa Tengah.
Ada beberapa kekhawatiran misalnya ketika nanti bulan Ramadan itu akan gencar.
Apa namanya, permainan politik identitas, politik sara segala macam.
Saya tidak yakin dengan kultur masyarakat Jawa Tengah sangat berbeda dengan kultur pedesaan di Jawa Tengah.
Kultur kota seperti Jakarta, masyarakat urban ya.
Di mana melek informasi, semua dengan gadget segala macam.
Informasi di media sosial lebih mudah diolah.
Nah, ketika politik.
Di Jawa Tengah adalah sebenarnya kita lebih main door to door.
Sapaan, bagaimana belusukan, lebih ke personal.
Terjun ke bawah, itu lebih sentuhan langsung ke warga ke lapangan.
Jadi oke, masyarakat yang guna gadget mungkin kaum muda, lebih ke masyarakat perkotaan.
Di kota-kota yang sebenarnya kurang terlalu mengakses apa namanya media-media medsos yang selama ini sebenarnya digunakan.
Kalau orang menggunakan operasi operasi dalam politik.
Jadi analogi partai setan dan partai Tuhan itu nggak akan berlaku gitu ya?
Seperti yang ramai di media sosial belakangan ini itu nggak berlaku di Jawa Tengah Anda lihat?
Jawa Tengah semuanya mungkin partai Tuhan.
Karena mangan ora mangan kumpul semua.
Local wisdomnya begitu kuat ya Mas Ari ya?
Dan kemudian itu menjadi bentuk apa namanya personifikasi demografi politik yang kuat sekali ya.
Apakah itu gara-gara itu kemudian terrepresentasi dari tingginya angka Ganjar Pranowo?
Saya melihat memang secara kultural itu.
Kebetulan saya orang Jawa Tengah yang banyak hidup juga di Jogja dan sekitarnya, Jawa Tengah termasuk seperti itu.
Yang sebenarnya warna hidup kultural Jawa itu sangat.
Sehingga memilih pemimpin itu juga ada unsur unsur bagaimana unsur spiritualitas segala macam.
Yang memang sulit untuk digiring ke hal hal yang sana.
Dan saya pikir ketika apa namanya sekarang incumbent dengan capaiannya seperti ini.
Apa namanya, dengan kepuasan dan elektabilitas tinggi ya sangat mudah dipahami.
Saya sayangkan adalah sebenarnya ketika dengan modal politik yang kuat.
Dengan seperti ini incumbent itu kurang melakukan terobosan-terobosan. Harusnya.
Bisa melakukan lompatan yang lebih baik untuk Jawa Tengah.
Mas Ari, kita ketahui sejak era reformasi, mungkin sejak zaman Orde Baru gitu ya.
Itu Jawa Tengah dikenal sebagai basis nasionalis gitu ya.
Sejak era reformasi, PDI Perjuangan hampir selalu landslide.
Menang di Jawa Tengah.
Menurut Anda apa yang membuat Ganjar Pranowo setinggi itu sekarang itu?
Karena faktor Ganjarnya atau lebih karena memang Ganjar karena orang PDIP?
Jadi siapa pun yang diusung oleh PDI Perjuangan itu akan menjadi orang yang nomor satu gitu.
Ya, ada hubungan antara Ganjar dan PDIP itu pasti.
Tapi dalam hal apa namanya konteks ini adalah kita lihat sebenarnya.
Pilkada Jawa Tengah ini juga pertaruhan buat PDIP sebenarnya.
Ketika PDIP harus dimenang, Ganjar harus dimenangkan karena ini kan harus pertaruhan terakhir.
Di mana gubernur PDIP kontestasi di pilkada di Jawa.
Karena di daerah lain itu tidak maju sebagai gubernur ya.
Dan mungkin kontestasi menangnya mungkin di Jawa Barat itu agak agak kecil seperti itu, Pak.
Nah, makanya kita melihat oke ada capaian Ganjar ya.
Mungkin dicatat baik sehingga kepuasan publik tinggi.
Itu juga harapan bagaimana sebenarnya Mas Ganjar ini bisa mengerek elektabilitas partai.
Nanti mempertahankan capaian partai PDIP di Jawa Tengah.
Tetapi kalau Pak Ganjar ini sampai loss, oke.
Kejadian-kejadian lain politik tidak berjalan linear di Jawa Tengah, misalnya sampai kalah.
Seperti itu sebenarnya bukan hanya memukul Pak Ganjar sendiri.
Tapi sebenarnya secara kehilangan politik yang besar untuk PDIP.
Oke, singkat saya terakhir sekali Mas Ari.
Ini kan kita ketahui juga.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno ditugaskan oleh partai untuk berkampanye membantu Sudirman Said di Jawa Tengah.
Menurut Anda dengan mendatangkan, mengimportasi tokoh tokoh politik nasional gitu.
Terutama yang kesuksesan di Jakarta gitu, di Jawa Tengah.
Seberapa efektif ini?
Baik saja, tapi efektivitasnya mungkin ketika bulan Ramadan itu akan baru dilancarkan.
Efektivitas seperti apa akan kita lihat.
Bagaimana nanti sebenarnya masyarakat akan meresponnya.
Saya pikir efeknya tidak akan terlalu besar.
Oke Mas Ari, kita akan lihat.
Apakah debat perdana esok hari akan bisa merubah situasinya atau justru membuat jurangnya menjadi semakin lebar lagi.
Saya berharap sih justru ada kontestasi yang sehat yang lebih ketat di Jawa.
Kita berharap seperti itu dan debat besok juga berkualitas.
Sehingga masyarakat Jawa Tengah bisa memilih pemimpinnya secara rasional.